Satgas COVID-19 merilis surat edaran nomor 11 tahun 2020.
Tentang pelaku perjalanan domestik yang tidak lagi diwajibkan.
Menunjukkan antigen non-reaktif atau PCR negatif.
Kebijakan yang mulai berlaku 8 Maret 2022 ini.
Diambil pemerintah berdasarkan data penyebaran kasus aktif.
Ketersediaan ruang perawatan.
Dan tingkat kematian COVID-19 yang terus menurun di Indonesia.
Epidemiolog Universitas Indonesia Iwan Aryawan menjelaskan,
Pelonggaran kebijakan ini bisa diterapkan di Indonesia.
Namun perkembangannya harus tetap dipantau.
Sehingga bisa diambil langkah-langkah antisipasi selanjutnya. Bisa berubah-berubah ya, itu semua akan dipantau ya. Kalau memang menyebabkan kenaikan kasus atau kematian sih, kita mesti lihat sekarang hospitalisasi dan kematian. Kalau menyebabkan lonjakan tinggi di hospitalisasi dan kematian, itu bisa dievaluasi lagi. Gitu. Tapi minimal kita lihatnya nggak bisa cepat.
Masalah lainnya adalah masih ada masyarakat yang cenderung abai.
Menerapkan protokol kesehatan.
Ya, kadang-kadang jenuh juga. Pakai masker jenuh, Bu? Iya. Kenapa, Bu, jenuh? Ya karena napasnya kadang-kadang agak capek, terlalu ngap-ngap gitu loh.
Ini lagi ngerokok nggak pakai masker.
Iya, lagi ngerokok, mau pakai masker nanti kebakar.
Kita udah suntik vaksin ini tuh.
Ngerasa respon dari virus itu udah biasa aja.
Kayak flu biasa ya udah.
Tapi kenapa masih pakai masker?
Pakai masker karena debu, jerawatan nanti.
Lebih mentingin jerawat dah daripada COVID.
Pemerintah berharap masyarakat tetap mematuhi protokol kesehatan.
Yakni memakai masker, menjaga jarak, dan mencuci tangan.
Sebagai upaya mencegah penyebaran COVID-19.
Ruli Kurniawan, Andika Suramanto, Jakarta.